Ya, bermacam-macam olahraga bela diri berkembang di Indonesia.
Salah satunya adalah Brazilian Jiu-Jitsu atau Jiu-Jitsu Brazil.
Bela diri ini merupakan pengembangan dari Kodokan Judo.
Dan Today's Practice kali ini sekaligus menutup CNN Indonesia Sports siang ini.
Perbarui selalu informasi Anda di portal berita kami cnnindonesia.com.
Setelah ini Anda dapat menyaksikan CNN Indonesia News Desk. Saya Alexandra Asmasoebrata, sampai jumpa besok.
Halo, saya Dedi Wigraha, saya atlet Brazilian Jiu-Jitsu Indonesia. Di today's practice kali ini, saya akan memberikan teknik-teknik dasar yang ada di Brazilian Jiu-Jitsu. Nah, kita mulai dengan warm up yang ada di Brazilian Jiu-Jitsu. Antara lain adalah teknik cara

Ke bawah dan melakukannya dengan berbagai macam teknik kuncian. Oke, ada tiga teknik dasar di dalam Brazilian Jiu-Jitsu, yaitu adalah self defense.
Yang kedua adalah teknik standing fighting.
Yang ketiga adalah ground fighting.
Yang dimaksud dengan self defense adalah
Di mana saat kita tidak siap untuk melakukan suatu perlawanan.
Dan tiba-tiba ada lawan menyerang Anda.
Kemudian untuk standing fighting, di mana lawan kita sudah berada di depan kita.
Dan kita tidak bisa menghindari konfrontasi lebih lanjut.
Jadi yang paling penting adalah.
Contohnya adalah apabila lawan mencoba untuk menyerang.

Dan melakukan teknik clinch fighting untuk membawa lawannya ke bawah.
Yang ketiga dari teknik Brazilian Jiu-Jitsu adalah ground fighting.
Ground fighting merupakan ciri khas dari teknik Brazilian Jiu-Jitsu.
Yang tidak ada di bela diri lain.
Karena fokusnya adalah pertarungannya di bawah.
Contoh dari teknik yang ada di Brazilian Jiu-Jitsu atau ground fighting ada tiga.
Seperti misalnya armbar, kemudian ada Americana atau shoulder.

Kemudian yang ketiga adalah rear naked choke atau kuncian leher dari posisi belakang.
Teknik yang pertama adalah armbar atau kuncian tangan yang berada di persendian siku.
Yang kedua adalah Americana atau kuncian bahu yang lebih memfokuskan pada persendian bahu.
Yang ketiga adalah teknik rear naked choke atau cekikan dari posisi belakang.
Demikian adalah teknik-teknik dasar yang ada di Brazilian Jiu-Jitsu.